Artis diadukan ke Bareskrim Polri.
Buntut diduga mempromosikan judi online.
Sejumlah pesohor yang sudah diperiksa polisi.
Berdalih mereka tidak mengetahui.
Telah mempromosikan judi online.
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung.
Dengan Ruby Alamsyah.
Pakar Informatika dan Forensik Digital.
Selamat sore, Pak Ruby.
Selamat sore Mbak Revina.
Pak Ruby, semua pesohor yang dipanggil Barreskrim Polri.
Saat memberikan keterangan mengaku tidak tahu.
Bahwa mereka mempromosikan judi online.
Dalihnya adalah promosi game online.
Apakah dalih ini masuk akal, Pak Ruby?
Ya, sebenarnya dalih ini memang bisa dijadikan alasan mereka ya.
Tetapi pastinya penyidik Polri itu bisa memverifikasi.
Dalih ini apakah memang benar terjadi demikian.
Atau memang sebenarnya mereka sudah tahu.
Nah, caranya gimana?
Salah satunya adalah memverifikasi dari dokumen.
Ataupun dokumen elektronik yang ada pada komunikasi.
Antar para pihak saat mau melakukan kerjasama endorsement tadi.
Nah, di situ akan terlihat jelas komunikasinya.
Akan terlihat juga sampelnya dan lain-lain.
Ada pertanyaan, ada jawaban, dan lain-lain.
Itu informasi salah satu cara untuk memastikan.
Apakah alibi alibi para
Selebgram tadi itu benar adanya.
Atau memang sebenarnya mereka sudah tahu.
Tapi acuh saja atau mengabaikan.
Nah, itu adalah tugas penyidik Polri nanti untuk memastikan.
Apakah kemudian tampilan game online dan judi online ini memang mirip ya?
Sehingga para pesohor bisa mengaku mereka terkecoh?
Ada beberapa game online dan beberapa situs judi online.
Memang terkesan mirip.
Sebenarnya dapat dipastikan.
Kalau bilang mirip.
Berarti pihak tersebut sudah sempat melihat situsnya.
Sudah sempat melihat tampilannya.
Nah, sebenarnya dari tampilan itu kan bisa dieksplor lebih jauh.
Itu bisa mengetahui lebih pasti.
Apakah tampilan tersebut memang sebuah game online?
Atau ada terhubung di dalamnya.
Nah, perbedaan judi online sama
Game online itu kan akan terlihat.
Perbedaan yang sangat signifikan adalah pembuatan akun.
Adanya deposit dan adanya penarikan kalau di judi online.
Sedangkan kalau di game online.
Mostly adalah walaupun ada deposit, ada pembelian.
Tetapi berupa poin-poin atau award-award tertentu saja.
Untuk dapat ditukarkan kepada barang digital.
Uangnya itu dapat ditarik atau di withdraw.
Nah, itulah salah satu perbedaannya.
Kalau udah melihat tampilannya.
Mestinya mereka bisa mengeksplor lebih jauh.
Apakah itu benar judi online atau memang game online.
Perbedaannya cukup jelas kelihatan.
Walaupun ada beberapa tampilan mereka sama.
Oke, kalau perbedaannya memang cukup terlihat.
Antara judi online dengan game online.
Semestinya para pesohor ini.
Terutama mungkin manajernya.
Begitu ya, sudah mengecek terlebih dahulu ya.
Sehingga sulit kemudian mengatakan bahwa mereka.
Tidak mengetahui bahwa mereka mempromosikan judi online?
Ya, ini makanya unsur kesengajaan atau pengabaian.
Apakah mereka mengetahui lalu sengaja mengabaikan?
Atau memang mereka tidak pernah mengunjungi.
Nah, dari situ pun bisa ditelusuri dengan digital forensik.
Dari komunikasi itu.
Apakah adanya informasi pengiriman sebuah link untuk di endorse.
Apakah telah terjadi pengaksesan oleh selebgram tersebut?
Atau oleh manajernya.
Nah, itu dapat dipastikan sehingga.
Kalau mereka sudah klik sebelumnya.
Dan mestinya mereka bisa mengeksplor lebih jauh.
Kan logikanya dibayar berapapun mereka ini tetap komersil.
Tetap harus mempertanggungjawabkan apakah.
Yang mereka endorse.
Ini sesuatu yang legal atau ilegal.
Oke, Pak Ruby, dari sisi operator judi online ya.
Melakukan kamuflase yang mirip dengan game online.
Ini bagian dari strategi mendapatkan endorsement begitu?
Nah, salah satu cara mereka memang seperti itu.
Tetapi biasanya mereka utamanya mengkamuflasekan.
Tampilan awal aja.
Tampilan awal terkesan seperti game online.
Itu ada link-link lagi yang bisa diklik oleh user.
Untuk menampilkan direct ke situs situs judi online mereka.
Ada beberapa teknik memang yang digunakan oleh pelaku.
Tapi utamanya mereka melakukan kamuflase.
Alu kamuflase tersebut ada tambahan informasi.
Link-link ke situs judi online-nya yang beragam.
Ada beberapa alternatif biasanya.
Nah, dari situ baru user mengeksplor.
Nah, tinggal dipastikan para selegram ini yang mengendorse.
Itu mereka bisa diketahui dari archive-nya, dari.
Apakah tampilan tersebut berupa apa.
Berupa kamuflase kah?
Memang angka yang mungkin ditawarkan.
Dari operator judi online ini kepada para pesohor ini.
Memang menggiurkan ya.
Sehingga mereka mau mempromosikan judi online ini.
Mereka memang angkanya secara jumlah mungkin tidak terlalu fantastis.
Tetapi effort yang dikeluarkan oleh selebgram ini biasanya sangat kecil.
Dengan nilai tertentu.
Dengan tampilan hanya misalnya di Instastory atau sejenisnya.
Itu mereka dibayar dengan nilai tertentu.
Nah, si judi online ini memang memilih selebgram tertentu.
Yang jumlah followernya banyak.
Dan menggunakan cuma sesi seperti Instastory.
Itu agar apa?
Walaupun sebentar ditampilkan.
Atau dalam waktu kurun waktu tertentu saja.
Tetapi target follower yang banyak tadi.
Itu sempat melihat link yang sudah di endorse.
Dan itu cukup bagi para pelaku.
Dan yang saya dengar dari misalnya salah satu selebgram.
Yang pernah melakukan endorse ini.
Dia tidak sadar.
Tapi dia merasa ditawarkan misalnya angka 10 atau 15 juta.
Hanya untuk satu posting Instastory.
Nah, mereka jadi tertarik tanpa menawar-nawar.
Akhirnya mereka langsung aja oke.
Biasanya seperti itu.
Oke, terakhir Pak Ruby.
Tampilan judi online yang berbalut game online.
Kan bisa menipu masyarakat.
Saran Anda agar publik bisa terhindar ini apa?
Secara visual mungkin sedikit mirip.
Itu pasti berbeda sekali prosedurnya.
Ada deposit dengan nilai tertentu kepada sebuah rekening di Indonesia.
Lalu ada feature untuk penarikan.
Nah, itu sudah dipastikan judi online.
Tetapi kalau game online pasti sangat berbeda dengan itu.
Oke, terima kasih pakar informatika dan digital forensik Pak Ruby Alamsyah.
Atas penjelasannya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Ruby.